Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto siap menerima mandat sebagai calon presiden 2019.
Kepastian Prabowo maju sebagai capres akan diputuskan malam nanti saat penutupan Rakornas.
Dalam pidato pembukaan Rakornas di hadapan ribuan kadernya dan sejumlah elit PKS dan PAN,
Prabowo menegaskan tidak ada kegalauan dan keraguan untuk maju sebagai capres.
Ketua Umum DPP Gerindra Ferry Juliantono mengatakan Prabowo menegaskan siap menerima mandat.
Dari seluruh kader Gerindra untuk berjuang pada Pilpres 2019 dan siap maju jika didukung partai koalisi.
Sementara soal teknis deklarasi resmi akan diputuskan saat pembahasan Rakornas.
Mengenai dukungan koalisi, Gerindra memastikan PKS dan PAN sudah bersama mereka.
Ini ditandai dengan kehadiran seluruh jajaran elit PKS dan PAN saat pembukaan Rakornas Gerindra.
Dalam pidato pembukaan tadi Pak Prabowo Subianto ada kata-kata, ada sikap yang menurut saya.
Ini adalah satu sikap yang kemarin ditunggu-tunggu oleh kami semua, oleh kita semua.
Bahwa Pak Prabowo pada akhirnya hari ini menyatakan kesiapan beliau untuk menjadi calon presiden.

Yang dapat kami sampaikan dan mudah-mudahan nanti ada perkembangan lebih lanjut.
Setelah acara dan proses rapat koordinasi nasional kami tuntaskan hari ini.
Bagaimana isi pidato Prabowo Subianto yang menyatakan kesiapannya maju menjadi calon presiden dalam Pilpres 2024?
Berikut pidato Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Selama saya masih bisa berjuang.
Dan selama saya dipercaya oleh Partai Gerindra.
Apa pun tugas yang diberikan oleh Partai Gerindra kepada saya akan saya jalankan.
Dengan segala tenaga saya, dengan segala jiwa dan raga saya.
Seandainya Partai Gerindra memerintahkan saya untuk
Maju dalam pemilihan presiden yang akan datang.
Saya siap melaksanakan tugas rakyat.
Sudah ada koresponden Rifana Pratiwi di kawasan Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Bagaimana tanggapan anggota Partai Gerindra setelah Prabowo menerima mandat untuk maju sebagai capres?
Ya, selamat sore Punce.
Hari ini DPP Partai Gerindra masih menggelar rapat koordinasi nasional di Padepokan Garuda Yaksa.
Di Bukit Hambalang hingga pukul 10 malam nanti dan rencananya pada pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Akan ada kepastian resmi apakah Prabowo Subianto ini akan betul-betul nanti maju dalam kontestasi Pilpres 2019 sebagai calon presiden.
Namun dari pidato yang tadi kami dengar.
Yang disampaikan langsung.
Oleh Prabowo Subianto dalam pembukaan acara Rakornas Partai Gerindra di hadapan ribuan kadernya.
Dan juga dihadiri oleh beberapa elit partai koalisi seperti PKS dan juga PAN.
Tadi Prabowo sudah menegaskan bahwa ia siap menerima mandat untuk maju sebagai calon presiden.
Dan tadi elit-elit Partai Gerindra kemudian menyambut baik dan inilah memang yang diinginkan sejak awal.
Oleh seluruh kader seluruh Indonesia bahwa memang Prabowo ini akan menjadi calon presiden di 2019.
Lalu langkah apa sebetulnya akan ditempuh Gerindra?
Dan kapan deklarasi resminya?
Saat ini kami sudah bersama dengan Wakil Ketua Umum Gerindra yakni Arief Puyono.
Ya, selamat sore Pak Arief.
Sore, Mbak.
Pak Arief, mungkin bisa diceritakan terlebih dahulu tadi bagaimana Pak Prabowo kemudian akhirnya.
Menyampaikan pidato yang menjawab pertanyaan publik selama ini.
Ya begini ya, tadi kan pidato beliau, ya ini sebenarnya menjawab.
Adanya berita-berita hoax, ya, seperti dikatakan dia galau, ya kan, dia bimbang, ya.
Itu nggak benar ya, bahwa saya hari ini saya tekankan bahwa sudah dipastikan Gerindra akan mengusung.
Bapak Prabowo Subianto sebagai calon presiden kita, ya. Dan mandat itu sudah diberikan kepada beliau.
Untuk maju sebagai calon presiden 2019.
Kemudian masih ada keraguan sebetulnya, spekulasi-spekulasi di luar sampai tadi akhirnya Pak Prabowo menjawab sendiri bahwa beliau ini siap.
Maju sebagai calon presiden. Sementara pendaftaran masih sampai tanggal 4 Agustus, masih ada kemungkinan berubah atau sudah dikunci?
Namanya Pak Prabowo sehingga tokoh lain tidak bisa lagi maju, Pak.
Sudah final, ya, saya katakan sudah final, tidak bisa dirubah lagi, ya, bahwasanya yang ada galau-galau itu kan sebenarnya bukan kita, ya kan.
Kekhawatiran juga bukan kita, ya kan. Saya juga merasakan juga kekhawatirannya justru dari pihak kompetitor nanti ya.
Artinya Pak Prabowo akan maju di 2019 dan kita yakin menang.
Nah, kalau kita bandingkan deklarasi Pak Prabowo dengan Pak Hatta pada tahun 2014 ini digelar secara gegap gempita, kemudian di ruang terbuka di rumah Polonia.
Kenapa saat ini, sekarang ini untuk deklarasi yang di 2019 ini tertutup sekali dari media, kami bahkan tadi sempat tidak boleh untuk mendekati lokasi acara.
Sangat silent gitu Pak, sangat beda sekali dengan suasana di tahun 2014. Kenapa Pak?
Ya, saya jelaskan ya, sebenarnya hari ini bukan deklarasi ya, namanya juga rapat koordinasi nasional.
Artinya banyak isu dan persoalan yang kita bahas dalam partai kita ya.
Artinya misalnya kita membahas tentang pilkada, persiapan pilkada Juni 2018 yang sudah dekat.
Juga kita membahas persoalan-persoalan negara yang hari ini kelihatannya makin mengkhawatirkan keadaan ekonomi Indonesia. Ya.
Apalagi pengangguran makin banyak, ya kan. Dan
Apalagi sekarang ini Presiden Joko Widodo lebih sayang kepada tenaga kerja asing dibanding tenaga kerja Indonesia.
Itu yang tadi akan jadi pembicaraan. Yang kedua juga masalah pendidikan, terus masalah harga-harga barang yang tinggi.
Ini kan menjadi bahasan kami yang nantinya akan kami sampaikan kepada pemerintah kenapa sampai seperti ini.
Oke, berarti kali ini bukan deklarasi tapi hanya pemberian mandat, beliau akan menjawab. Deklarasinya ini kapan? Ini yang ditunggu-tunggu karena cawapresnya belum ada, Pak.
Deklarasi kami itu nanti setelah Pak Prabowo mendapatkan mandat dari partai yang akan mengusung, yaitu PKS dan Partai PAN ya.
Artinya juga harus siap nanti sudah ada cawapresnya.
Karena kalau deklarasi hari ini rasanya kurang mantap gitu kan kalau persiapannya tidak mantap.
Dan juga deklarasinya nanti ada di suatu tempat gitu loh.
Di mana Pak? Bisa dikasih bocoran dikit, kabarnya di salah satu kota di Jawa Tengah.
sebenarnya ini apa pak
Mungkin ya, yang paling besar Pak Prabowo itu akan deklarasi di tempat kelahiran ayahnya. Ya.
Yaitu di Banyumas. Ya.
Banyumas itu adalah kota para pejuang, kota tempat satria, ya.
Juga kota yang mempunyai sejarah perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Khususnya dalam mempertahankan kemerdekaan saat itu Jenderal Sudirman ya.
Kota Banyumas atau Purwokerto yang menjadi ibu kotanya itu merupakan daerah atau tempat pertama kali.
Dideklarasikannya Persatuan Nasional sebelum kemerdekaan Indonesia.
Artinya kita merdeka sepenuh-penuhnya.
Jadi makna historis itu.
Yang kedua juga Banyumas adalah tempat leluhur Pak Prabowo.
Artinya Pak Prabowo itu berdarah Banyumas. Ya.
Berdarah Jawa yang banyak saudara-saudaranya itu di Banyumas.
Itu akan menjadi tempat yang sangat menakjubkan ya.
Ya, karena begini, ya.
Kami tidak galau ya.
Kami juga tidak khawatir.
Justru banyak kekhawatiran dan kegalauan ya.
Yang datangnya dari masyarakat yang memang menginginkan pergantian presiden pada 2019 ya.
Jadi kayak misalnya.
Ada kemarin isu-isu tentang Pak Gatot, tentang ini ya.
Itu puluhan ribu WhatsApp masuk ke WhatsApp saya menanyakan.
Dan saya harus katakan bahwa Pak Prabowo tetap maju.
Untuk posisi cawapres ini tadi Pak Prabowo sempat pada saat pidato menyebut beberapa nama.
Salah satunya adalah Pak Anies Baswedan.
Kansnya sebesar apa?
Atau mungkin ada tokoh lain yang akan diajukan?
Karena kan ini cawapres harus bicara dengan partai koalisi lain seperti PKS dan juga PAN.
PKS punya 9 nama.
PAN ada nama Pak Zulkifli Hasan.
Nah, ini gimana nih, Mas?
Ya kalau sama nama Pak Anies kan PKS sudah nggak.
Udah nggak asing ya.
Dengan PAN ya.
Ya, kalau kita kan kebangsaan dan religius ya.
Artinya itu pasangan yang tepat.
Tetapi juga ada beberapa nama sebenarnya yang menjadi sorotan ya bagi kita dan juga dua partai tersebut.
Misalnya Pak Gatot Nurmantyo.
Ya, itu juga masuk dalam radar kita untuk mendampingi Pak Prabowo nanti.
kemudian ini pertanyaan terakhir
Pada saat pemilu presiden 2014 Pak Prabowo kalah tipis sekali dengan Pak Jokowi.
Strategi apa yang sudah dipelajari oleh elit-elit Gerindra dan juga kader Gerindra supaya tidak terulang lagi kekalahan dan bisa
Tadi keinginan untuk mengganti presiden ini terjadi gitu, Pak?
Strateginya menjaga kotak suara.
Agar tidak dibuat kecurangan lagi seperti 2014.
Kita mengakui kalah, tapi kita tidak pernah merasa kalah.
Karena kekalahan kita itu dicurangi.
Artinya saya meminta kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Ya, nanti kalau ingin punya presiden baru.
Ya, seperti hashtag ganti presiden 2019.
Kita sama-sama berjuang.
Kita sama-sama menjaga kotak suara.
Ya, agar jangan sampai terjadi penggelembungan suara atau pengurangan suara.
Ya, yang menyebabkan berkurangnya suara Pak Prabowo nanti.
Ya, jadi kita harus jaga sama-sama.
Ya, jangan mau dikasih uang.
Kalau dikasih uang ambil saja dan nggak perlu Pak Joko Widodo dipilih.
Terakhir sekali tadi Bapak punya informasi baru yang akan disampaikan langsung.
Apa Pak sedikit mungkin karena ini sangat tertutup sekali.
Kita media tidak bisa mengetahui ataupun masuk ke lokasi acara.
Ya, salah satunya tadi kan ada pertemuan elit ya antar partai ya.
Yaitu sahabat-sahabat kita, saudara kita dari Partai PAN.
Petinggi-petingginya dan juga PKS.
Ya, kelihatannya sudah membulat ya.
Akan sama-sama untuk.
Mengusung Pak Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Walaupun cawapresnya belum ditentukan.
Oke, berarti artinya ini Gerindra sudah pasti resmi berkoalisi dengan PKS dan juga PAN.
Kita tunggu berarti kapan deklarasi resminya dan siapa cawapresnya.
Masih panjang perjalanan dan juga pertarungan untuk kontestasi pilpres ini ya Pak.
Masih lama, jadi kita deklarasi nggak perlu cepat-cepat.
Ya, artinya satu hari sebelum pendaftaran juga kan bisa.
Sah gitu kan.
Tapi tidak bisa berubah dong, Pak?
Oh, tidak bisa berubah ya.
Oke, baik, kita tunggu saja nanti bagaimana deklarasi resminya, siapa cawapresnya.
Kita akan terus memberitakan kepada Anda karena nanti malam secara resmi Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto akan menyampaikan secara langsung penerimaan mandat dan juga jawaban resminya apakah ia akan maju dalam kontestasi Pilpres 2019.
Kembali ke Anda Punce di studio.
Baik, kita nantikan bersama. Rifana Pratiwi, terima kasih.